Truk dengan sumbu lebih dari dua dilarang beroperasi mulai Jumat dini hari hingga Idul Adha.
Larangan ini berlaku di jalan nasional, salah satunya di jalur pantai utara Jawa.
Larangan pengoperasian kendaraan angkutan barang berlaku mulai Jumat 9 September pukul 00 hingga Senin 12 September pukul 24 waktu Indonesia Barat.
Larangan berlaku di jalan tol maupun non-tol di 8 provinsi, yaitu Lampung, Banten, Jakarta, Jawa Barat, Jawa Tengah, Yogyakarta, Jawa Timur, dan Bali.
Kendaraan yang tidak diperbolehkan beroperasi saat libur Idul Adha adalah kendaraan pengangkut bahan bangunan, truk gandeng, dan truk kontainer yang memiliki sumbu lebih dari dua.
Mulai tanggal 9 sampai tanggal 12 itu truk dengan tiga sumbu itu dilarang untuk beroperasi pada tanggal-tanggal tersebut. Jam 00 tanggal 12 sudah bisa beroperasi kembali. Karena kita tadi lihat, kita hanya stop berapa menit, kemacetan sudah lancar.
Kendati demikian, ada beberapa truk yang diperbolehkan melintas, yaitu truk yang mengangkut bahan bakar minyak dan gas, ternak, bahan pokok, pupuk, susu murni, barang pos, dan bahan baku ekspor impor.